Namun apa yang kau dapat, kawan?
Hanya aroma kehampaan.
Rasa puas tak kunjung datang.
Dan harimu berakhir karena takdir Tuhan.
Kau di sana terbaring nyata.
Dikelilingi sahabat dan keluarga.
Kamu mau gugur gara-gara Wulan? Pakai logika dong, Man. Gimana
Sih kamu? Dua. Wulan, please, lo datang. Gue mohon. Satu. Saya, Bu.
Roman sama saya. Sorry ya, Man. Gue telat.
Yakin lo pasti datang. Sorry, Bel. Matamu terbuka.
Sebelum Mentari ada.
Langkahmu tegap tercipta.
Mengejar impian dunia.
Uang bagimu yang utama.
Waktumu hanya bagi dia semata.
Keluarga itu nomor dua.
Persahabatan sudah tiada artinya.
Namun apa yang kau dapat, kawan?
Hanyalah aroma kehampaan.
Rasa puas tak kunjung datang.
Dan harimu berakhir karena takdir Tuhan.
Kau di sana terbaring nyata.
Dikelilingi sahabat dan keluarga.
kau disana terbaring nyata
Kepergianmu. Bukan. Bukan.
Uang, uang.
dikelilingi sahabat dan keluarga
mereka menangisi kebergianmu
Baiklah anak-anak, audisi puisi untuk lomba musikalisasi puisi se-DKI Jakarta sudah selesai.
Dan kami dari pihak guru sudah menentukan pemenangnya.
Dan pemenangnya adalah Roman dan Wulandari.
Selamat jalan.
Lo juga selamat ya, Mas.
Besok itu aku ikutan lomba musikalisasi puisi dari sekolah.
Papa sama mama datang ya.
Mama Tiana aja deh yang datang ya.
Papa itu benar-benar ada meeting besok.
Papa kok gitu sih?
Nih asal papa tahu aja.
Aku ini perwakilan dari sekolah aku loh.
Harusnya papa support dong.
Yaudah kalau gitu gak ada salahnya kan kita datang ke acara Wulan.
Mas, aku tahu kamu itu sibuk.
Tapi anak kita itu jauh lebih penting dari segalanya.
Lagian kan dari acaranya Wulan selesai kita bisa makan di restoran.
Biar kita semakin deket.
Tuh, Pa, dengerin Mama.
Please.
Oke, papa akan.
Papa akan

Kalau emang saya.
Anaknya. Ya udah, makan lagi yuk. Namun apa yang kau dapat?
Dapat, kawan.
Tak kunjung datang.
Dan harimu berakhir.
Karena takdir Tuhan.
Kau di sana.
Dikelilingi sahabat dan keluarga.
Mereka menangisi kepergianmu.
Kami dari pihak Dewan Juri.
Siapa yang jadi pemenang?
Dalam lomba musikalisasi puisi.
Pada tahun
Emang kena ya? Wah.
Silakan maju ke depan.
Aja kali.
Ini semua untuk.
712.